Salah itu bukan Nara. Yang salah itu adalah Winona. Pasti di perusahaan Papa ini ada seorang mata-mata. Sehingga mereka itu tahu kalau seandainya Nara
Ini akan Papa angkat menjadi pimpinan perusahaan di masa yang akan datang. Makanya mereka itu berusaha untuk menjebak Nara dengan cara
Caranya mereka. Ngerti nggak kamu? Hah? Gimana caranya nih ke sana? Halo, Elsa. Gimana? Kamu sudah siap? Korban sekarang sudah di dalam.
Kamar dan para wartawan juga akan segera datang. Tapi ingat, posemu harus haduhai ya, biar beritanya.
Nanti masuk di halaman pertama di koran. Ingat, bilangnya kamu diperkosa, oke? Gimana? Bos sudah gue kasih bonus. Biar happy. Kakap klien kita. Masih banyak kok wartawan yang masih
Bisa gua hubungin. Oke. Nara, ini Winona, Nara. Nara, Nara bangun, Nara. Aduh, harus dihapus nih, kalau nggak ntar Nara kaget lagi ngeliat muka gue kayak gini. Harus ngomong apa ini? Habis dah. Aduh, aduh, aduh, aduh, ya, ini lepas nih. Aduh, jangan jangan gini dong. Aduh, jadi puter-puter gini dong. Aduh, aduh, aduh. Kamu itu dari mana aja sih, Jody? Hah? Mama kan udah bilang jangan.
Terlambat sampai di meeting. Sekarang kamu sendiri ya yang

sampai jumpa di video selanjutnya

Minta maaf ini, di jalanan macet. Padat banget, Pak. Mana handphone aku lowbat lagi. Nih, lihat aja nih, nggak percaya nih. Nih, Pak, nih. Padat! Papa ini sudah mati gaya ngajarin kamu. Mulai besok Papa harus tegas sama kamu. Papa tidak mau bangkit dari kuburan.
Itu hanya karena lantaran melihat perusahaan papa ini hancur.
Kenapa sih terus-terusan Jody yang salah?
Kan tadi Jody udah bilang macet.
Tidak boleh menyalahkan keadaan.
Tidak ada itu.
Mulai besok jabatan kamu Papa turunkan.
Setiap hari kamu harus lapor kepada Nara.
Karena dia sekarang sudah jadi atasan kamu.
Eh, Pak, aduh, mah, maju mah.
Wibawanya Jody, Pa.
Di depan karyawan yang lain seperti apa, Pak? Bisa turun.
Benar. Maluin nih Bapak nih ya.
Keputusan Bapak tidak boleh diganggu gugat.
Dan Papa tidak mau lagi bicara soal ini.

Telah menyulut skandal terbesar di tanah air.
Dengan dilakukannya penipuan terhadap seorang putra pengusaha dari Herlambang.
Winona Irwinsyah kembali dengan ditemukannya ia bersama dengan pria di sebuah kamar hotel.
Pria yang belum diketahui identitasnya tersebut.
Nampaknya akan menjadi korban dari Winona.
Hebat banget tuh preman.
Sampai datengin kamera TV segala.
Ngapain dia sama Nara?
Ya ampun, Nona beneran.
Kok bisa sih?
Gua habisin tuh ntar preman tuh.
Orang gue bayar buat ngejebak Nara pakai cewek lain.
Malah pakai cewek gua dia.
Begitu cepat Irwinsyah menyuruh anaknya untuk mencari sasaran baru. Bukan korban, bukan apa-apa, kalian dengar.
Perut itu kan perlu dikasih makan.
Nggak salah tuh, Pak.
Angkat dia jadi atasan aku.
Kelas melati, cing.
mak mak mak
Yang salah itu bukan Lara.
Yang salah itu adalah Winona.
Pasti di perusahaan Papa ini ada seorang mata-mata.
Sehingga mereka itu tahu kalau seandainya Nara ini.
Akan Papa angkat menjadi pimpinan perusahaan di masa yang akan datang.
Makanya mereka itu berusaha untuk menjebak Nara.
Dengan cara-caranya mereka.
Ngerti nggak kamu?
Belajar dong dewasa.
Itu belajar lagi.
Apaan?
Kalian dengar ya?
Perempuan yang katanya kamu tergila-gila itu.
Makanya milih perempuan itu yang jelas.
Mana yang patut dicintai.
Mana yang mestinya kamu cintai.
Pakai otak kamu itu.
Jangan hanya main-main saja.
Ngapain sih gue pakai bikin rencana yang malah bikin Nona makin hancur?
tidak usah balik
Mau ke mana?

kan tidak diberitahukan
Eh.
Oh.

saya inginlah menulisnya
saya ingin hiasallah
belajar sana yang terbaik
Tangan kamu awas.
Ini kenapa kita dikejar-kejar begini?
Ini pasti kamu punya salah besar nih.
Tadi tuh aku nolongin kamu ya, bukannya makasih lagi.
Ini pasti kamu yang salah.
Kalau nggak akan kita begini, tau nggak?